Rally Indonesia yang akan berlaga di ajang Asia Cross Country Rally atau AXCR 2023 untuk kelima kalinya.
Tahun lalu saya jadi manajer tim, tahun ini saya driver, mengajak sahabat saya untuk jadi co-driver.
Ya, Lodi tak sendiri, ia didampingi co-driver alias navigator Sasti Laksamana.
Meski tak memiliki pengalaman profesional di dunia balap,
Sasti yang sehari-hari berprofesi sebagai dokter gigi ini cukup percaya diri berada di samping kemudi.
Dari kita remaja emang udah sering off-road bareng kalau sama Lodi.
Cuman ini untuk balapan.
Ini kesempatan yang pertama kalinya.
Ngadaptasiinnya itu sebetulnya sih saya udah nangkep sih the idea of racingnya itu sendiri.
Cuman kan nggak pernah ada kesempatannya aja.
Jadi sebetulnya ini tuh kehormatan banget sih Lodi ngajakin aku yang bener-bener kayaknya dipercaya banget aku bisa gitu.
Lodi dan Sasti mewakili Indonesia di kelas perempuan.
Sekaligus menjadi peserta perempuan pertama dari Indonesia di nomor rally.
4x4.
Mereka akan melintasi medan berat sejauh lebih dari 2.000 km dari Thailand hingga Laos pada 13 sampai 19 Agustus 2018.
Karena co-driver saya masih baru.
Selalu ada yang pertama untuk semua orang.
Selalu ada kesempatan pertama.
Jadi di hari pertama itu saya akan berbagi sedikit ilmu yang saya punya.
Dengan pace tertentu.
Kalau bisa saya stabil kecepatannya.
Jadi hari pertama.
Co-driver saya sudah mendapatkan banyak pelajaran.
Kalau saya ngerasa kita berdua bisa mumpuni.
Kita naikin pace sedikit.

Yang penting fokus sih.
Fokus, jangan meleng.
Terus dipersiapkan juga mentalnya.
Karena kan itu perjalanannya panjang banget sambil baca.
Itu kadang-kadang mual juga.
Jadi mentalnya dipersiapkan juga supaya kita nggak mual.
Terus udah gitu kita harus kasih tahu juga.
Kita sebetulnya bisa ngegetok drivernya sih.
Woi pelan gitu.
Jadi maksudnya sebetulnya jadinya karena keputusan itu semuanya ada di saya.
Sebetulnya ini beban yang sangat berat.
Karena ketepatan navigasi itu ada di saya.
Kalau misalnya ini kita sampai nyasar, itu juga salahnya pasti ada di saya.
Dia nyetir berdasarkan navigasi kita.
Lodi dan Sasti yang tergabung dalam Indonesia Cross Country Rally Team.
Akan mengendarai mobil double cabin Isuzu D-Max bertenaga 3000 cc.
Ajang ini juga diikuti sejumlah pereli kawakan Indonesia lainnya.
Seperti Rifat Sungkar dari Mitsubishi Ralliart.
Haryanto Memen yang akan menggunakan Toyota Hilux.
Hingga Julian Johan dengan Toyota Land Cruiser 200.
Bagi Lodi dan Sasti,
Keikutsertaan mereka di ajang ini membuktikan bahwa perempuan Indonesia mampu berkiprah di dunia rally yang didominasi oleh kaum pria.
Ah gila, kayaknya nggak mungkin banget deh.
Apalagi perempuan, ibu-ibu gitu ya.
Saya juga punya anak.
Tapi saya juga punya mimpi gitu.
Kita sampai umur berapapun kita boleh bermimpi menurut aku.
Jadi kejarlah impian itu.
Hidup kita cuma sementara.
Buat hidup kita berarti menurut aku.
Well.
Selamat bertanding Lodi Sasti dan pereli tanah air lainnya.
Mardika Utama, Kurnia Yuniarwan, Tangerang, Banten.